Kamu benar-benar sudah.
Bikin sedihnya Om Baik berkurang dikit. Makasih banyak. Iya, Om Baik. Kata mama dan.
Bu Guru, kita harus baik sama orang. Orang yang lagi sedih harus kita hibur. Iya, sayang.
Sekarang aja kamu udah.
Gimana Mama harus menghadapi ini semua? Pa.
Mama gak sendiri kok.
Kan masih ada aku, Ma.
Mulai sekarang aku akan jagain mama.
Aku akan kawal mama. Aku akan terus temenin mama.
Pokoknya aku akan ngelakuin apa yang selama ini papa lakuin ke mama.
Karena itu aku belajar banyak dari mama.
Untuk bisa terima.
Kamu masuk siang gak apa-apa.
Kasih tahu sama Tobi dan Irwan juga.
Ya, untuk masalah kemarin.
Pantas untuk kalian dapat.
Nanti saya juga kasih tahu Irwan dan juga Tobi.
Harusnya tadi saya naik mobil Onan aja.
Dan terbos kayak gini.
Ngerasa gak enak banget.
Kita mampir dulu ke resto biasa ya, Pak.
Pak, kalau begitu saya turun di depan aja, Pak.
Nanti saya lanjut pakai taksi.

Udah enak-enak kok di mobil ini.

Kita mampir makan dulu.
kita mampir makan dulu
kita mampir makan dulu
Pak Amar kok tumben banget ya kayak gini.
Terima kasih cucu oma.

Oma dial dulu ya.
Aku harus ngomong sama Om Baik, Oma.
Ini sabar, masih dial. Sebentar ya.
Tuh belum diangkat.
Ya Allah, Rena pasti ingin sekali menghibur Mas Nino yang sedang berduka.
Maka dia ingin sekali bicara sama Mas Nino.
Om Baik, aku denger dari mama.
Kalau ada Keisha sama Opa Chandra pergi ke surga ya?
Udah pergi selamanya, sayang.
Om Bayu pasti sedih ya.
Jangan nangis ya, Om.
Nanti kalau kita ketemu, aku akan peluk Om Baik erat banget.
Boleh ya, Om?
Ya Allah, Rena.
Kamu memang anak yang sangat memahami perasaan papa.
Om Baik nangis ya?
Kalau Om Baik sedih, aku juga ikutan sedih, Om.
Baik, jangan nangis lagi ya.
Kamu adalah sebersit.
Kebahagiaan di tengah kedukaan ini. Om Baik. Kita.
Aku aja yuk. Ya, terserah Rena aja.
Baik ngikut. Halo, Baik. Hai Rena sayang.
Ya.
saya harap inilets menurut or
banyak yang oursan orang lain
Kamu tau gak?
Ada berapa banyak orang?
Yang kekurangan makanan.